Saya sering mengatakan, sudah sering saya katakan bahwa dunia tidak sedang baik-baik saja.
Ancaman perubahan iklim sangat nyata, kenaikan permukaan laut, pencemaran laut oleh sampah dan limbah.
Dan semakin terasa dampaknya dan mengancam tidak hanya bagi keberlangsungan laut,
Tapi juga kedaulatan dan kesatuan wilayah negara.
Pelaksanaan KTT AIS ini merupakan salah satu komitmen Indonesia untuk bekerja sama di level yang lebih tinggi.
Menjadi organisasi internasional.
Dalam melakukan langkah-langkah konkret untuk penanganan isu kawasan dan isu dunia.
Dan untuk terus menyuarakan kepentingan negara-negara berkembang dan negara-negara kepulauan.
KTT AIS sepakat untuk memegang prinsip solidaritas, kesetaraan, dan inklusivitas.
Sebagai landasan bersama dalam bekerja sama.
Negara berkembang dan negara kepulauan memiliki hak yang sama untuk maju.
Memiliki hak yang sama untuk melakukan pembangunan.
Oleh sebab itu, kolaborasi dan kesatuan negara kepulauan dan negara pulau sangat dibutuhkan.
Untuk dapat tumbuh bersama dan mengatasi beragam tantangan-tantangan yang ada.
Di mana Indonesia sebagai negara maritim akan terus menjadi barisan terdepan.
Mendukung AIS Forum sebagai kerjasama yang inklusif negara kepulauan dan negara pulau.
Dan Indonesia juga berkomitmen menyiapkan dana hibah untuk dimanfaatkan.
Terutama dalam mengatasi perubahan iklim dan pengembangan inovasi baru.
Dan tata kelola laut yang berkelanjutan.
Berbagai kerjasama AIS juga telah memberikan manfaat yang konkret kepada masyarakat.
Termasuk bagi
Masyarakat pesisir melalui pemberian beasiswa.
Pendanaan riset bersama, pengembangan Ice Blue Startup Hub.
Pelatihan digitalisasi UMKM, pengembangan pendanaan inovatif.
Selain itu juga memberikan manfaat strategis terkait dengan penghitungan karbon laut.
Dan pelestarian hutan bakau.
Laut bukan pemisah.
Tapi laut justru sebagai pemersatu.
Laut justru sebagai perekat dan penghubung.
Oleh sebab itu di Forum AIS Indonesia mengajak seluruh negara yang hadir.
Untuk tetap menjaga kesatuan dan kolaborasi.
Walaupun di tengah dunia yang terbelah.
Karena kolaborasi adalah kunci kemajuan.
Demikian, terima kasih.
President welcomes three questions.
We will now give the floor for the first question. Apa, Bu? Bu? Ada tiga, Pak.
Selamat siang, Pak.
Izin, saya Galuh Praba dari TVRI Bali.
Dalam pertemuan KTT AIS.
Memimpin negara pulau dan kepulauan.
Tentunya untuk bersinergi, Pak.
Dalam upaya mengembangkan inovasi.
Yang tadi Pak sampaikan untuk mengatasi permasalahan global.
Khususnya krisis iklim dan sampah plastik.
Apa kemudian Pak upaya nyata yang akan dilakukan?
Serta manfaat apa yang akan dirasakan masyarakat Indonesia secara langsung.
Now we give the floor for the second.
Ya, mungkin saya jawab dulu aja lah.
Jadi negara kepulauan dan negara pulau.
Ini adalah negara yang paling rentan terhadap dampak perubahan iklim.
Sehingga butuh inovasi, butuh teknologi.
Dan AIS Forum mendorong pengembangan inovasi yang mencakup empat area.
Empat area kerjasama, yaitu.
Mitigasi dan adaptasi perubahan iklim.
Kemudian implementasi ekonomi biru.
Kemudian yang ketiga, perlindungan ekosistem laut.
Dan yang keempat, pemajuan tata kelola laut yang baik.
Dan sebagai negara kepulauan.
Tentu ini akan sangat bermanfaat bagi masyarakat.
Karena laut adalah sumber kehidupan, utamanya nelayan.
Dan inovasi yang ditemukan dapat kita terapkan.
Saya kira yang paling penting itu.
Now we give the floor for the second question. Sudah. Good afternoon.
Mr. President.
I'm Ito from NHK.
Japan. I want to ask about the Indonesia's initiative for this.
Forum. Recently, especially Pacific.
Islands countries, major powers are trying to increase their influence. Amid
This situation, Indonesia is as one of the South global.
South leader, how do you view the importance of Indonesia?
Initiative to strengthen the cooperation.
At a time when many parties choose rivalry.
Indonesia chooses to strengthen cooperation and collaboration.
That is inclusive with many countries as.
Possible. At the time,
When many parties prefer long discussions.
Indonesia chooses concrete cooperation whose benefits.
Can be felt immediately by the people. This
An initiative whose purpose in
None other than to create an Indo-Pacific region.
That is peaceful, prosperous, and stable.
Because what we want is to grow together.
To progress together.
And to prosper.
Thank you. And now
Satu lagi.
We will now give the floor for the third and last question. Nih.
Terima kasih, Pak Presiden.
Saya Mahdi Pak dari Harian Kompas.
Ada dua pertanyaan mengenai.
Baik Pak, kalau saya ikat jadi satu Pak. Oke.
Mengenai konsep blue economy, Pak Presiden.
Kita kan beberapa tahun ini kita ngomongin.
Tarik menarik dengan antara negara maju dan negara miskin berkembang.
Sangat kencang seperti itu.
Nah, bagaimana Indonesia sebagai pemimpin di Forum ICE ini?
Bisa memastikan bahwa konsep blue economy itu benar-benar berkeadilan.
Untuk negara-negara kepulauan dan pulau.
Termasuk Indonesia dalam hal ini.
Terima kasih, Pak.
Potensi ekonomi biru sangat sangat besar.
Di negara kita juga di negara-negara kepulauan dan negara pulau.
Dan perlu dimanfaatkan agar berkelanjutan.
Agar bisa menjadi pilar pertumbuhan.
Menjadi pilar kesejahteraan rakyat.
Oleh karena itu, kerjasama yang dilakukan.
Penting untuk digerakkan.
Berdasarkan prinsip bahwa laut harus menjadi sumber kehidupan.
Yang berkelanjutan dan berkeadilan.
Saya banyak bertanya juga ke negara-negara kepulauan.
Dan negara pulau lainnya.
Baik Presiden maupun Perdana Menteri.
Policy apa yang sudah dilakukan di sana.
Dan ICE Forum telah menyepakati.
Di mana tadi sudah saya sampaikan bahwa solidaritas, bahwa
Bahwa kesetaraan dan inklusivitas.
Itu adalah landasan bersama.
Oleh karena itu, kerjasama yang dilakukan.
Penting untuk digerakkan berdasarkan prinsip.
Bahwa laut itu sumber kehidupan.